Halo, selamat sore. Perampokan disertai pembunuhan sadis kembali terjadi.
Kali ini yang menjadi target adalah rumah mewah di Pulau Mas Utara, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Lima penghuni tewas di tempat, sedangkan satu penghuni tewas telah dibawa ke rumah sakit.
Saat ini, polisi masih memeriksa lokasi kejadian perkara.
Simak juga informasi mengenai jalannya sidang putusan sela kasus penodaan agama.
Yang menjerat Cagup Petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Bersama saya Indra Maulana, kita mulai CNN Indonesia News Desk selengkapnya.
Lima penghuni rumah mewah di Pulau Mas Utara, Pulau Gadung, Jakarta Timur tewas saat kediaman mereka dimasuki kawanan perampok.
Sedangkan satu penghuni tewas setelah dibawa ke rumah sakit.
Saat ini polisi masih memeriksa lokasi kejadian perkara.
Selasa siang.
Jumlah keluarga dan kerabat mendatangi sebuah rumah di Jalan Pulau Mas Utara, Pulo Gadung.
Yang diduga disatroni kawanan perampok.
Dalam peristiwa tersebut, 5 orang penghuni tewas di dalam rumah.
Satu penghuni lainnya meninggal setelah dibawa ke rumah sakit.
Serta 5 orang penghuni lainnya yang terluka.
Menurut warga sekitar, saat kejadian tidak ada warga yang mengetahui.
Dekoder kamera pengintai yang ada di dalam rumah dicopot oleh pelaku.
Bapaknya yang punya rumah.
Anaknya dua, pembantu sama supir. Sama sopir.
Jadi semuanya itu anaknya dua, terus yang satu selamat, anaknya si yang nomor dua.
Yang nomor 3 yang bontot meninggal ada di dalam.
Yang nomor pertama meninggal, supir dua, sama pembantu-pembantu selamat.
Pak, itu bagaimana?
Pas kejadian pertama kali itu ada dari kantor dari Pak Dodi.
Dari kantor untuk ngituin mau pakai mobil atau apa gitu.
Datang ke sini, nggak taunya di sini udah kebuka pagi-pagi.
Dia masuk ke dalam lah, dicari letaknya.
Nggak taunya pembantunya juga nggak ada, supirnya nggak ada.
Semuanya di dalam di satu kamar.
Di satu kamar itu.
Di situ posisinya.
Jadi pas kejadian seperti itu dia langsung teriak-teriak.
Minta tolong ke atas.
Karena kebetulan Pak Dodi ini kan memang RT di atas kompleks.
Baru Mas datang gitu.
Ya, minta bantuan di atas, baru kita lekas kemari.
Yang saat ini 5.
Semuanya ada 11.
Semuanya di sebelah.
Kelihatannya ada itu.
Mobil semuanya ada.
berarti gak ada yang hilang ya
Bang, itu kan ada CCTV, Bang.
Rekordernya dicabut.